Ya, seperti yang saya sampaikan, Komnas HAM kan saat ini sedang melakukan pemantauan atas proses hukum kasus ini gitu ya.
Bahwa kami sudah memanggil para saksi.
Dan akan kami lanjutkan dalam waktu dekat.
Dan dalam proses itu juga kami selalu mengkoordinasikan itu dengan Polda Jawa Barat.
Meskipun kami juga sebenarnya sedang menunggu gitu ya klarifikasi yang akan diberikan oleh Polda Jawa Barat terkait dengan proses hukum dalam waktu rentang 8 tahun itu.
Tetapi yang selalu ingin kami tegaskan adalah seluruh proses yang dilakukan oleh kepolisian itu menggunakan prinsip profesionalitas, kehati-hatian.
Menjadi salah satu prinsip yang dipegang gitu ya.
Karena berdasarkan pengaduan sebelumnya, beberapa pelaku itu melaporkan kepada kami adanya dugaan penyiksaan.
Sehingga ini kita berharap itu tidak terjadi keberulangan gitu ya dalam proses yang sekarang sedang berlangsung gitu.
Ini sama-sama paralel begitu ya, Bu Anies ya.
Dari Komnas HAM juga terus menindaklanjuti, terus mengikuti prosesnya.
Dan di sisi lain juga kita berharap bersama.
Pihak kepolisian dalam hal ini Polda Jabar yang mengusut kasus ini bisa juga berjalan beriringan begitu ya.
Supaya memang kebenaran dalam kasus Vina ini benar-benar terungkap.
Baik, terima kasih sekali lagi pakar hukum dari Universitas Sudirman.
Profesor Hibnu Nugroho, lalu juga Komisioner Komnas HAM Anis Hidayah telah berbagi perspektif dan informasinya di Sapa Indonesia pagi hari ini.
Sehat selalu Prof Hipnu dan Bu Anies.